Dan bahkan saya pun bikin selembaran orang hilang buat dia.
Dan kalau Dennis kontak saya nggak bakalan bikin poster.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Aku tahu Vera memang membuat poster itu.
Ya mungkin aja dia juga.
Saya Andin, saya dosen di kampus ini.
Ini suami saya.
Oh iya, pagi.
Boleh kami duduk di sini?
Jadi saya dan suami saya tuh perlu bantuan.
Perlu bantuan kamu.
Perlu bantuan apa, Bu?
Atau ibu mau saya bikinin surat cuti hamil?
Bukan, bukan masalah itu.
Saya dan suami saya mau bicarain tentang masalah tunangan kamu, Dennis Tiano.
Denny semalam sempat menghubungi saya.
Kami sempat bertemu di Taman Flamingo.
Tapi ada sesuatu hal yang kurang mengenakan.
Saya nggak tahu siapa.
Yang pasti mereka menyerang kami dengan bom.
Dan ketika saya bangun.
Ini sudah nggak ada.
Saya sempat menghubungi Dennis lagi tapi nggak bisa.
apakah deni sempat mau hubungi anda
jangan lupa subscribe channel deni
untuk dapat info baru
terima kasih deni
Kenapa Bu Andin dan suaminya ini bisa punya urusan dengan Dennis?
Dennis menelpon suami Bu Andin.
Sekarang aku harus jawab apa ya?
Apa mereka bisa dipercaya?
Mas Denny sama sekali udah enggak.
Maaf, saya harus pergi.
Apa benar kamu sudah tidak berhubungan?
Sama Dennis Linggi.
Saya aja sampai sekarang masih nyariin dia.
Dan bahkan saya pun.
Bikin selembaran orang hilang.
Dan kalau Dennis kontak saya,
Saya gak bakalan bikin poster.
Kayak begitu.
saya permisi dulu ya ibu
saya permisi dulu ya ibu

Aku tahu Vera memang membuat poster itu.
Ya mungkin aja dia juga benar.
Dennis memang tidak pernah hubungin dia lagi.
Saya yakin dia tahu sesuatu.
Yang kamu rasain gitu, Mas?
Saya perhatiin dari tadi gerak geriknya.
Dia seperti mau menghindari kita.
Saya yakin sekali dia menyembunyikan sesuatu.
Coba deh tolong kamu dekati dia.
Sebenarnya aku sama.

Sama dia juga nggak begitu deket sih.
Aku pun juga baru kenal.
Aku minta tolong sama Kak Rafael aja gimana?
Ke Rafael mungkin.
Lebih dekat sama Vera.
Mungkin aja dia bisa bantu.
Maaf kalau misalkan aku ganggu ya. Enggak, gue lagi nggak sibuk. Ada apa ya, Din?
Enggak, Pak, udah. Makasih banget, Pak, udah.
Karena ada perubahan, schedule Michelle and Nino dipending.
Kornea yang datang sudah rusak.
Mister, tidak bisa dipakai.
Jadi di bulan Januari.
Maksud saya di bulan Januari 2000.
Saya di sini hanya menyampaikan.
kenapa januari dua ribu dua puluh tiga
Itu terlalu lama.
masa januari dua ribu dua puluh

Aneh juga ya, Pak.